Kamu itu nggak boleh sedih.
Kamu gak salah apa-apa.
Yang salah itu papa.
Tante itu sebenarnya sayang banget sama kamu.
Tapi memang butuh waktu.
Untuk bisa menerima kamu di sini.
Kamu yang sabar ya.
Berusaha terus supaya Tante Ayu senang ada Meka di sini.
Ya, ini udah.
Sebaiknya kita semua pulang.
Kamu ikut Papa pulang ya.
Malam ini Meka pulang sama aku ya, Mas.
Aku kangen sama dia. Enggak. Meka akan tetap di sini.

Ini kesempatan aku untuk mengetahui yang sebenarnya.
Kenapa Bu Farah biasa-biasa aja ya?
Kayaknya dia nggak tahu soal gelang itu.
Apa benar ya Ibu Farah itu?
Ibu kandungnya Meka.
Apa aku harus mencari tahu ya?
Hati aku merasakan firasat yang tidak beres dengan Bu Farah.
Mama kangen banget sama kamu.
Seandainya kamu ada di sini.
Papa kamu gak akan pedulikan Meka dan Farah.
Kita akan hidup bahagia.
Papa mau ke ruang kerja dulu ya.
Kamu istirahat aja dulu.
Papa tahu pasti kamu capek banget.
gak ada ya
Kan?
Walaupun aku tahu kalau gelang ini palsu.
Gak bisa aku buang.
Karena gelang ini membuat aku merasa dekat dengan anakku.
Tante Ayu sedih.
Pasti gara-gara aku.
Aku memang penyebab penderitaan Tante Ayu dan Dina.
Kamu itu gak boleh sedih.
Kamu gak salah apa-apa.
Yang salah itu papa.
Tante itu sebenarnya sayang banget sama kamu.
Tapi memang butuh waktu.
Untuk bisa menerima kamu di sini.
Kamu yang sabar ya.
Mereka juga akan berusaha terus.
Supaya Tante Ayu senang ada Meka di sini.
Kalau gitu Papa pasti support kamu.
Gimana kalau papa udah gak cinta lagi?

Sekarang papa udah nemuin anak kandung.
Walaupun anak itu adalah hasil dari perselingkuhan papa dengan wanita lain.
Tapi papa kelihatan perhatian banget sama dia.
Sekarang Tante Ayu dan Dinda sangat membenci Meka.
Padahal Meka sangat menyayangi Tante Ayu dan Dina.
Seperti keluarga Meka sendiri.
Bagaimana?
Mestinya.
Meka bisa memutarkan balikan waktu.
Meka pengen banget hidup kayak dulu.
Puisi untuk yakinkanmu membalas cintaku.
Bisa tertawa bahagia.
Sama Tante Ayu dan Dinda.
Bukan hidup yang kayak gini.
Semoga Tante Ayu Dina suka sama buatanku.
Ih, ngapain? Subuh-subuh udah di dapur.
Berantakan-berantakin dapur aja.
Jangan berisik.
Ini Meka lagi buatin bubur kesukaan Tante Ayu.
Ya semoga aja nanti Tante Ayu Dina suka.
Tapi Bibi sama Iis jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Kalau aku yang bikin.
Suka masakan Meka ya.
Udah, sekarang Bibi bantuin ya.
Jangan, Mi, jangan.
Karena bubur ini spesial buat keluarga ini.
Jadi biar mereka aja yang buat.
Ternyata Non Meka itu.
Hatinya benar-benar tulus.